Kepolisian Resort Banyumas, Jawa Tengah pada Rabu menggelar rekonstruksi pembunuhan berencana yang mengakibatkan 4 orang tewas pada 2000.
Empat orang tersangka kasus pembunuhan terhadap empat orang di Desa Pasinggangan, Banyumas, Jawa Tengah pada 2014 menjalani prarekonstruksi di tempat kejadian pada Rabu.
Keempat orang tersangka ini adalah Saminah, Irfan, dan Putra serta Sania yang merupakan ibu dan anak.
Kegiatan prarekonstruksi ini untuk mempermudah polisi dalam proses hukum, terutama dalam penerapan pasal.
Saminah, Irfan, dan Putra dikenakan pasal pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman mati atau seumur hidup.
Sementara Sania dikenakan hukuman karena turut serta dalam menjual barang-barang peninggalan korban seperti sepeda motor dan laptop.
Dan tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala Polres Banyumas AKBP.
Bambang Yudantara Salamun di Banyumas, Jawa Tengah.
Selamat sore Pak Bambang.
Selamat sore, Mas Ferdi. Ya.
Pak Bambang, setelah 5 tahun kasus pembunuhan ini terungkap dan tadi langsung dilakukan prarekonstruksi.
Bisa kita mendapatkan informasi lebih spesifik kronologis terjadinya pembunuhan atau kasus ini seperti apa, Pak?
Ya, jadi memang kasus ini berawal dari terjadinya.
Sering mereka berkelahi.
Cekcok di antara keluarga yang mereka ributkan ini terkait dengan hak waris.
Karena percekcokannya cukup lama.
Kemudian juga mereka pada 5 tahun lalu itu mulai meningkat.
Mereka mulai saling ancam membunuh.
Kemudian pada akhirnya karena anak-anaknya merasa harus melindungi ibunya, sehingga mereka bersepakat untuk melakukan pembunuhan.
Ya, gitu Mas. Dari.
2014 ya Pak ya, kita tahu dan petugas kepolisian bisa mengungkap kasus ini.
Selama kurun waktu 5 tahun ini tidak ada yang melapor begitu Pak dengan pertengkaran, keributan yang terjadi di rumah mereka dari tetangga-tetangga di sekitar?
Jadi memang sesuai dengan pengakuan dari para tetangga, keluarga ini memang cenderung tertutup.
Mereka jarang bersosialisasi.
Tidak berkomunikasi secara aktif dengan tetangga dan cenderung menutup diri.
Banyak sekali aktivitas yang mereka lakukan di dalam rumah.
Apabila tidak penting, mereka tidak keluar rumah.
Dan ini membuat untuk pihak tetangga ini mencari tahu tentang situasi di dalam cukup kesulitan.
Karena setiap ditanya mereka mencoba menutupi dengan alasan bahwa orang-orang yang mereka cari itu.
Khususnya para korban yang 4 orang.
Sedang melakukan merantau ke Jakarta.
Jadi memang mereka mengatur sedemikian rupa supaya tidak ada pertanyaan-pertanyaan lebih lanjut.
Jadi walaupun sudah sering terdengar, memang sering terdengar perkelahian antar mereka.
Terdengar oleh tetangga, kemudian tetangga datang menanyakan.
Ada apa Pak kok ribut-ribut?
Mereka selalu mengatakan ini urusan keluarga, udah nggak usah ikut campur, seperti itu. Jadi memang.
Cukup sering terjadi, Mas, perkelahian antara mereka.
Berarti eksekusinya atau pembunuhannya ini sendiri dilakukan di dalam rumah.
Lalu kemudian dikuburkan jasadnya ini di belakang rumah persis begitu ya Pak Bambang ya?
Jadi kejadian ini terjadi pada hari Kamis tanggal 9 Oktober 2014.
Di mana kejadian itu dilakukan pada siang hari sampai menjelang sore hari.
Karena mereka tinggal satu rumah, namun posisinya pada saat itu datangnya tidak secara bersama.
Sama, tapi satu persatu.
Sehingga membutuhkan waktu bagi mereka untuk melakukan eksekusinya agak lama.
Kemudian pada saat malam hari baru dikuburkan di belakang rumahnya, Mas.
Oke, proses hukum selanjutnya bagaimana Pak Bambang?
Ya, yang jelas untuk hari ini kan kita sedang melaksanakan prarekonstruksi untuk memperjelas siapa berbuat apanya, Mas.
Kemudian nanti ini pasal yang kita kenakan adalah pasal pembunuhan berencana. Kemudian dengan.
Kemudian ada pasal pencurian juga karena barang-barang milik korban itu mereka jual semua.
Dan kemudian perencanaan-perencanaan ini sudah jelas sekali, peran-peran dari mereka sudah terlihat.
Saat ini kita juga sudah berkoordinasi dengan kejaksaan untuk selanjutnya proses penyidikan dan pemberkasan kita lakukan secara profesional dan proporsional.
Baik, terima kasih.
AKBP Bambang Yudantara Salamun, Kapolres Banyumas, Jawa Tengah.